Bener Kang Mus mau pulang kampung?
Iya, Kang Mus mau tinggal di sana.
Gak bakal balik lagi ke Bandung.
Katanya kalau nanti ada.
Bosnya siapa atuh?
Saya belum tahu.
Saya cuma ditanyain sama Kang Cecep.
Mau kerja di sini lagi.
Saya disuruh kumpulin teman-teman yang lain.
Berarti bosnya Kang Cecep.
Setahu saya mah.
Kang Cecep juga gak ada niat.
Jadinya siapa tuh?
Kan tadi udah saya bilang.
Terus terang, saya belum tahu.
Beneran, sekarang aman kalau saya kerja lagi di sini.
Mudah-mudahan. Terus sekarang bosnya siapa?
Saya belum tahu.

Kelapa. Ledang.
Sekarang siapa bosnya?
Saya belum tahu.
Terus saya tugas di mana?
Bisa di jalur bis.
Yang lain belum pada datang.
Paling sebentar lagi.
Biar saya bantu.
Jangan lupa teliti sebelum membeli.
Boleh barter pakai kue?
Ada apa aja?
Ada asin sepat.
Jamal roti juga ada.
Kok kopinya cuma dua?
Kan kita bertiga.
Tadi kan bos belum datang.
Jadi nggak dihitung.
Kang Mus mau tinggal di sana.
Gak bakal balik lagi ke Bandung.
Kalau nanti ada keperluan.
Dia bakal datang ke Bandung.
Tinggal di Bandung lagi.
Kalau keperluannya udah beres.
Kang Mus balik lagi ke Garut.
Terus nanti yang ngurus di sini siapa?
Ya kita semua.
Wah.
Kalau Kang Ujang udah gantiin Kang Mus.
Nanti duduknya tetap di sini.
Atau pindah ke dalam?
Mungkin pindah ke dalam.
Halo.

Gak tahu. Tadi pagi mah rame.
Makin siang malah kurang.
Enggak, aku udah sarapan.
Sarapan bubur ayam.
Saya nggak jadi jualan bubur ayamnya.
Bukan gak jadi.
Cuma tertunda sampai modal kamu cukup.
Atau mungkin kamu bakal nggak jadi jualan bubur.
Keburu jualan kuenya sukses.
Tadi yang jadi jualan bubur ayam.
Terus yang barusan sukses jadi tukang kue.
Amin juga atau gimana?
Ya amin juga atuh.
Itu juga mau atuh.
Menurut kamu, pasar udah benar-benar aman?
Udah bener bener aman gimana?
Gak bakal ada yang nyerang lagi.
Kayaknya mah enggak.
Takut Mang Murad ngamuk lagi.
Saya kemarin ketemu.
Sama yang dua orang.
Yang awal ada masalah sama saya.
Di tukang soto.
Mereka langsung kabur.
Barusan Mawar cerita.
Katanya dia mau kredit motor.
Iya, doain aja.
Terus diangkat jadi karyawan tetap.
Aku berangkat kerja ya.
Lencang kanan gerak.